Kota Batu di Jawa Timur terkenal sebagai daerah wisata yang menawarkan banyak pilihan.
Kali ini, saya akan mengajak Anda menikmati alam Kota Batu dengan cara yang berbeda.
Yaitu sambil menunggang kuda di peternakan kuda Megastar.
Lahan seluas 5 hektar ini terletak di kawasan Oro Oro Ombo, Kota Batu.
Di lahan milik Perhutani yang dikelola pihak swasta sejak 2014 ini,
Ada puluhan kuda dari berbagai negara yang dibiarkan bebas berkeliaran di luar kandang.
Mayoritas kuda di sini adalah terah kuda pacu.
Namun, ada pula anakan kuda yang biasa dipakai di nomor tunggang serasi atau dressage.
Menurut pengelola, hingga 2 tahun lalu sejumlah kuda yang diternakan di sini.
Dengan cara perkawinan silang pernah menjuarai sejumlah ajang pacuan kuda.
Salah satunya juara di nomor kuda pacu Piala Menpora 2017.
Kini, kuda-kuda di sini hanya diperuntukkan untuk penangkaran dan keperluan wisata.
Kalau kuda-kuda di sini yang lahir di sini itu dari kecil sudah diajari berinteraksi dengan manusia, Mas.
Sehingga dia sudah terbiasa ya, jadi tidak mungkin selama dia tidak disakiti, dia juga tidak akan menyakiti sama.
Udah diajarin dari kecil.
Cukup banyak aktivitas yang bisa dilakukan sambil berkenalan dengan beragam jenis kuda.
Nah, kuda yang mau saya tunggangi ini namanya Regina, kuda blasteran Australia yang usianya sudah 7 tahun.
Regina dan sebagian besar kuda yang ada di sini sudah jinak, jadi aman untuk ditunggangi.
Dan akan lebih aman lagi, Anda atau pengunjung akan didampingi oleh pemandu yang akan menjaga keselamatan Anda.

anda cukup merasa berhati hati dengan kuda kuda yang ada di sini
Rupiah untuk menunggangi kuda sebanyak 4 putaran di lahan yang sudah disediakan.
Udah di sini?
Belum pernah, ini baru pertama kali kita ke sini.
Oke, tahu dari mana dan apa yang paling dicari dari tempat ini?
Taunya sih cari-cari aja referensi di internet kan buat wisatanya anak-anak.
Kemudian yang dicari nunggang kudanya ini.
Mahardika Utama, Randy Putrama, Kota Batu, Jawa Timur.